Ya, Rabu siang seusai Menteri Kabinet Indonesia Maju Jokowi Ma'ruf dilantik, sejumlah kementerian mengadakan serah terima jabatan.
Di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Muhadjir Effendy melakukan serah terima jabatan pada Menteri Pendidikan dan Kebudayaan yang baru, Nadiem Anwar Makarim.
Dalam sambutannya, Nadiem Makarim, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Kabinet Indonesia Maju mengatakan,
Tidak memiliki program kerja 100 hari pertama, Nadiem fokus pada mendengarkan dan berdiskusi dengan pakar-pakar pendidikan agar dapat mendalami permasalahan yang ada di Indonesia.
Tantangan terbesar menurut Nadiem adalah skala pendidikan yang luas dengan lebih dari 300 ribu sekolah.
Nadiem juga mengatakan bahwa akan melakukan terobosan dalam dunia pendidikan yang juga mengedepankan peran teknologi.
Saya belum bisa bilang terobosannya apa, tapi yang udah jelas ya berhubungan dengan saya milenial dan background di teknologi.
Sudah pasti akan ada paling nggak perubahan-perubahan yang terjadi.
Tapi pertama harus disimak dulu. Jadi saya nggak akan mention apa rencana saya.
Apa yang akan saya lakukan sekarang untuk interview ini.
Yang sudah jelas ada beberapa prinsip-prinsip yang ingin kita capai.
Kita ingin memfokuskan kepada manusia yang keluar dari sistem pendidikan kita itu seperti apa.
Satu harus berkarakter. Satu merupakan suatu sistem pendidikan yang berdasarkan kompetensi.
Bukan hanya informasi saja, tapi juga berdasarkan kompetensi.

Juga kedua harus ada relevansi. Selalu Pak Presiden ngomong mengenai link and match antara industri dan juga institusi pendidikan.
Nadiem Makarim resmi menjadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan atau Mendikbud pada Kabinet Indonesia Maju.
Penunjukan pendiri Gojek di pos Menteri Pendidikan ini mengejutkan.
Karena selama ini latar belakang Nadiem adalah pebisnis startup.
Lalu apa saja yang akan menjadi tantangan Nadiem di dunia pendidikan di Indonesia?
Untuk membahas hal ini sudah hadir bersama kami Indra.
Charismiadji, pemerhati dan praktisi pendidikan.
Mas Indra, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ini Nadiem Makarim di luar ekspektasi sepertinya.
Kalau kita ketahui dulu mantan Menteri Pendidikan ada Muhadjir Effendy, Pak Anies Baswedan benar-benar praktisi pendidikan.
Sekarang Nadiem Makarim yang merupakan bisa kita bilang praktisi teknologi startup.
Yang kemudian menjabat di posisi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Tanggapan Anda bagaimana, Mas Indra?
Yang satu kita melihat.
Dengan beliau diangkat ini kan masyarakat jadi rame membicarakan pendidikan.
Selama ini kan masyarakat tuh hanya mau bicara pendidikan kalau ada masalah.
Ada problem-problem, bullying lah atau zonasi lah, anaknya nggak bisa diterima.
Itu baru mau bicara.
Media pun baru mau mengangkat topik pendidikan kalau ada masalah kan.
Nah, tapi sekarang dengan ada beliau ini seperti ada angin segar.
Orang-orang bikin meme macem-macem, bikin.
Ya walaupun kesannya apa ya, ada yang mungkin terkesan nyinyir, tapi lucu kan begitu.
Jadi buat saya adalah satu hal yang angin segar buat pendidikan kita.
Angin segar ini dalam artian?
Masyarakat mulai excited dengan pendidikan kan gitu.
Jadi itu satu hal positif yang kita bisa ambil dengan beliau diangkat oleh Pak Presiden.
Ditunjuk oleh Pak Presiden.
Yang pertama itu.
Yang kedua adalah kalau kita melihat dari apa yang beliau sampaikan.
Pada saat doorstop tadi dengan beberapa media.
Kan beliau mengatakan kenapa beliau diangkat.
Karena beliau dianggap oleh Pak Presiden adalah satu-satunya yang tahu kebutuhan masa depan.
Nah, kebutuhan masa depan itu apa?
Kalau kita lihat dari.
Oke lah, sukses di bidang transportasi.
Bukan itu maksudnya.
Maksudnya adalah tahu masa depan itu apa yang skills apa yang dibutuhkan oleh anak-anak kita di masa depan.
Karena salah satu tantangannya juga adalah menciptakan tenaga kerja yang siap begitu dalam masa depan.
Bicara tantangan tenaga kerja itu di era 3.0 sama era 4.0 itu sangat berbeda.
Era 3.0, era saya dulu kita harus menjadi anak yang patuh.
Anak yang karena didorong oleh industri.
Sedangkan era yang sekarang justru harus jadi anak yang tidak patuh.
Jadi kita ke revolusi pendidikan 4.0.
Iya, itu yang dibutuhkan dan beliau sepertinya adalah orang yang tepat untuk.
Tahulah arah yang dibutuhkan.
Menjadikan anak dari yang tadinya adalah anak yang penurut.
Menjadi seorang inovator.
Orang yang kreator menciptakan itu apa.
Itu yang saya lihat beliau sudah sampaikan.
Kemudian beliau juga jelas sudah mengatakan akan membuat terobosan dari sistem digital.
Indonesia ini kan 17.000 pulau.
Kita selalu selama ini masalahnya adalah tentang bagaimana menempatkan guru-guru di daerah.
Padahal dengan ya.
Padahal sekarang dengan adanya teknologi ini.
Nggak perlu menempatkan banyak guru di daerah daerah tersebut.
Dengan menggunakan teknologi pembelajaran bisa berlangsung.
Jadi itulah garis merahnya ya.
Begitu menempatkan Nadiem di Mendikbud adalah agar bisa mengkomunikasikan.
Mensinkronkan antara pendidikan dan juga teknologi mungkin.
Kebutuhan masa depan yang sekarang basisnya teknologi.
Betul, tadi Anda katakan memang inovasi, kemudian robotisasi mungkin industrialisasi.
Revolusi industri 4.0, Anda yakin Nadiem bisa mengatasi semua atau menghadapi semua tantangan yang dihadapkan?
Mentransformasi hal yang dia kuasai dalam sektor teknologi ke bidang pendidikan.
Nah, yang tadi saya katakan, beliau itu adalah orang yang paling tahu tentang apa yang dibutuhkan.
Nah, tantangan beliau sekarang adalah merubah.
Kondisi yang sekarang ini kapalnya kapal besar nih.
Kapalnya kapal besar.
Kapal pendidikan besar kan begitu.
Nah, beliau itu tidak punya track record sama sekali berhubungan dengan pendidikan ini.
Tentunya resistensinya.
Memang sudah pernah mengenyam pendidikan di kampus-kampus bergengsi di dunia misalnya.
Kan beliau sebagai siswa.
Kalau di sini kan saya bicara sebagai bagian dari pengelola kan.
Kan akan beda gitu ya.
Yang terjun ke dunia pendidikan sebagai pengelola dengan.
Siswa, mahasiswa kan berbeda kan begitu.
Cara ininya sangat berbeda.
Nah, tentunya tantangan berat buat beliau yang sama sekali tidak punya track record di sini.
Jadi kuncinya untuk beliau, dan beliau sudah mengatakan hal yang bagus sekali.
Beliau mengatakan 100 hari pertama yang saya lakukan justru akan mendengarkan masukan dari para pakar.
Para pakar pendidikan itu sudah hal yang positif buat saya.
Artinya beliau mau belajar gitu.
Jadi excited lah untuk pendidikan kita ke depan ini minimal 5 tahun ke depan.
Dengan dipimpin oleh anak muda yang tidak sombong, tidak sok tahu, walaupun dia punya unicorn, menciptakan unicorn.
Tapi justru beliau mengatakan 100 hari pertama saya akan mendengarkan para pakar pendidikan.
Oke, berarti kita tidak bisa hanya membicarakan soal murid saja, tapi juga bagaimana tenaga pengajar dan tenaga pendidikan yang ada.
Apakah kemudian tenaga pendidikan yang ada di Indonesia saat ini sudah siap dengan menyerap gebrakan teknologi yang mungkin dibawa oleh Nadiem nanti pada saat ia

Justru itu tantangan terbesarnya kan begitu.
Kalau kita bicara ke murid, anak itu malah senang, memang dunianya itu dunia teknologi sekarang kan disebut dengan penduduk asli dunia digital atau digital native anak-anak sekarang.
Tapi untuk melewati para guru dan para orang tua, ini beliau akan ketemu ada hal-hal yang lucu nih.
Ada beberapa daerah.
Yang punya peraturan bupati.
Peraturan wali kota yang melarang adanya gadget di sekolah.
Oke, itu memang benar ada terjadi.
Ada kan begitu.
Beliau harus menghadapi kondisi ini.
Beliau juga akan menghadapi para orang tua yang juga pandangannya terhadap teknologi itu adalah negatif.
Nah, buat orang seperti beliau mungkin nggak masuk akal.
Ada orang yang berpikiran seperti itu.
Tapi faktanya di sini itu yang terjadi.
Tapi faktanya dipilih presiden loh orang ini.
Bukan, artinya kan dari sisi beliau kan tidak terbiasa dengan orang yang resisten.
Kan justru orang malah misalnya dia tadinya dari ojek biasa.
Terus yang tadinya protes-protes, sekarang malah akhirnya nggak ada ojek tradisional.
Baik, jadi gebrakan seperti itu yang diharapkan bisa diterapkan di dunia pendidikan.
Karena dulu resistensi yang tinggi terhadap ojek online.
Katanya sekarang seluruh ojek konvensional sudah beralih menggunakan aplikasi ojek online.
Dan semua masyarakat juga sudah catch up lah ya dengan aplikasi transportasi online yang dimiliki.
Selain tadi Anda katakan tantangan untuk menghadapi orang tua murid.
Kemudian tantangan tantangan lainnya yang benar-benar applicable yang akan dihadapi oleh Nadiem nantinya.
Untuk let's say kita katakan kurikulum pendidikan yang ada ke depannya?
Adalah yang juga dikeluhkan oleh Pak Jokowi sendiri.
Yang sering membuat inovasi pengembangan di sekolah.
Pengembangan kurikulum, pengembangan pembelajaran itu tidak berjalan.
Misalnya saja di Kemdikbud itu sebetulnya sudah dibahas berkali-kali, sepakat.
Kalau mata pelajaran kita itu terlampau banyak.
Tapi ada keengganan untuk mengurangi mata pelajaran.
Kalau mata pelajaran dikurangi.
Akan banyak guru-guru.
Mata pelajaran yang protes.
Karena mata pelajaran yang harusnya mereka ajar hilang.
Terus mereka akan kehilangan tunjangan profesi.
Jadi hal-hal yang seperti ini yang harus dihadapi.
Belum lagi beliau memimpin Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang sebetulnya faktanya itu tidak punya sekolah.
Tidak punya guru, tidak punya murid.
Tapi memimpin semua orang-orang yang bergerak di bidang pendidikan.
mereka tenaga pengajar dan juga murid
Justru itu kan gitu.
Definisi memimpin itu yang seperti apa.
Membuat aturan untuk orang-orang yang sebenarnya tidak menjadi karyawan dari Kementerian Pendidikan.
Kan kalau memang tugasnya membuat aturan selama ini dijalankan nggak aturannya.
Lihat aja contoh zonasi bertahun-tahun selalu menjadi masalah, padahal aturannya sudah jelas.
Catatannya mungkin itu ya, zonasi, kemudian juga ujian nasional, begitu beberapa hal yang selalu disoroti dalam.
jadi ada berapa hasilnya yang ada di itu
Kalau beliau tadi sudah bicara kan.
Tadi sudah mengatakan kalau beliau akan merubah dari pengetahuan, dari knowledge ke kompetensi.
Itu udah pas.
Memang itu yang dibutuhkan sekarang.
Jadi nggak penting lagi ujian nasional yang angkanya 100, tapi nggak bisa berbuat apa-apa.
Hanya bisa mengerjakan tes saja, itu udah beliau sudah benar.
Pandangannya sudah benar kan gitu.
Visinya sudah pandangannya sudah ke arah yang tepat.
Yang bisa menjembatani.
Tadi. Baik, Mas Indra, kita.
Lanjutkan nanti CNN Indonesia.
Breaking news, pelantikan kabinet.
Indonesia Maju Jokowi Maruf Amin.
Kami lanjutkan usai jeda berikut, tetap bersama kami. Ya, kami.
Soal Nadiem Makarim gitu, bos Gojek atau raksasa aplikasi transportasi yang kemudian sekarang menduduki posisi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Begitu Anda mengatakan tadi yang diharapkan oleh kita masyarakat adalah.
mas menteri mas menteri karena masih muda
menteri paling muda atau bro menteri
Kesadaran digital ke transformasi ini memang ada tiga hal, ada frameworknya yang harus dijalankan oleh Pak Nadiem. Beliau mintanya dimanggil Mas Menteri. Mas Menteri, karena masih muda, menteri paling muda. Kan gitu loh, atau Bro Menteri kali kan.
Yang satu memang infrastruktur. Yang kedua adalah.
Infostruktur. Yang ketiga.
Adalah infokultur. Gitu.
Mas Menteri kuat di infrastruktur.
Kuat di infrastruktur, tapi.
Bilang butuh.
Bantuan banyak di infokultur.
Bagaimana merubah budaya.
Dari yang basisnya teknologi.
Dari yang basisnya konvensional.
Ke yang basisnya digital.
Mungkin awam masih banyak yang belum.
Mengerti dengan jelas begitu, Mas Indra.
Ini infrastruktur oke, bangunan.
Dan segala macamnya. Untuk infrastruktur.
Dan juga Infokultur ini yang ada.
Maksudkan di dunia pendidikan seperti apa?
Kalau infrastruktur itu adalah.
Bagaimana informasinya terstruktur.
Jadi tidak sembarang.
Bebas kalau kita nyari di Google.
Ada semua, di YouTube ada semua.
Tapi bagaimana merangkum.
Bisa merangkai informasi tadi.
Menjadi suatu hal yang terstruktur.
Sesuai dengan kebutuhan.
Dari anak anak itu sendiri.
Kan juga nggak bisa cuma dibebaskan begitu saja.
Kesulitan dunia pendidikan sekarang ini.
Sering ketakutannya, takutnya anak.
Tahu-tahu di sekolah buka.
Konten-konten yang negatif.
Ini bagaimana caranya, ini pada kebingungan kan begitu.
Beliau saya yakin sekali bisa membuat.
Informasi tersusun. Nah.
Yang paling berat adalah yang disebut dengan
Infokultur, merubah kultur.
Dari yang tadinya kita itu era saya.
Satu-satunya cara belajar ya dari guru.
Karena nggak ada.
Untuk mendapatkan informasi.
Bahkan zaman dulu kita suka clipping koran, cari informasi.
Kalau sekarang lebih mudah dengan adanya.
Kalau kita.
Punya akses ke koran, ke buku.
Itu masih kebanyakan di.
Tapi kalau di kota kecil, di pedesaan betul-betul.
Semuanya tergantung dari guru.
Dan bukunya cuma satu yang dipegang oleh.
Gurunya, nggak punya lagi yang lain.
Nah, sedangkan kalau sekarang.
Mau cari informasi apa saja.
Nah, jadi kan cara belajarnya sudah berubah.
Tidak lagi guru menjadi sumber informasi.
Nah, guru harus menjadi.
Fasilitator. Bagaimana caranya?
Mencari informasi, bagaimana.
Karena kalau yang sekarang kita sering sering.
Lihat terjadi masalah dengan adanya.
Hoax dan lain sebagainya.
Itu karena kulturnya belum terbangun.
Kan begitu. Nah, beliau akan.
Butuh banyak bantuan untuk bagaimana.
Membangun kultur di era digital.
Ini kan begitu.
Kalau yang beliau.
Lakukan dulu di Gojek kan.
Natural perubahan kulturnya.
Sedangkan kalau sekarang harus dibuat.
Dalam waktu beliau 5 tahun.
Harus ada konsep yang.
Itu perubahan kulturnya terjadi kan gitu.
Nah, itu butuh butuh.
Perencanaan yang matang. Nah, selama ini.
Indonesia itu nggak punya blueprint.
Sedangkan kalau kita bicara digitalisasi.
Di negara tetangga kita, di
Pasti selalu ada blueprintnya.
Di Singapura itu yang sekolahnya.
Gurunya cuma 33 ribu.
Itu mereka punya.
Yang namanya ICT Master Plan.
Yang dimulai dari tahun 97.
Sekarang tahun 2019.
Itu sudah fase keempat.
Jadi ada langkah itu.
Negara Negara yang cuma secuil kan gitu. Indonesia belum punya sampai sekarang ICT Master Plan untuk education itu.
Negara yang cuma secuil itu.
Bahkan punya yang disebut ICT Master Plan.
In education. Jadi cuman bagian saja.
Dari pendidikan, bukan.
dari pendidikan bukan seluruh pendidikan
Hanya untuk ICT-nya saja.
Untuk digitalnya mereka punya master plan.
Kita belum punya. Kita nggak punya sama sekali.
Itulah yang membuat.
Anggaran bocor terus.
Contoh nih yang paling mudah yang terjadi sekarang.
Kartu Indonesia Pintar misalnya.
Itu beda lagi kalau itu.
Ini kalau kita bicara Indonesia ini sekarang belum semua sekolah.
Punya atau bisa melakukan yang namanya.
Ujian nasional berbasis komputer.
Masih belum. Tapi tiba-tiba.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Menganggarkan 1,7 juta tablet.
Untuk dibagikan ke sekolah-sekolah.
Di mana tabletnya tidak bisa dipakai.
Untuk ujian nasional berbasis komputer.
Oke, jadi nggak nyambung ya.
Ya kan, jadi kan kelihatan kalau.
Ini hanya sebatas.
Bagaimana anggarannya dimanfaatkan.
Tapi sebetulnya bukan.
Tidak ada blueprintnya.
Kan gitu kan harus tahu ini perencanaannya akan begini, begini.
Begini, begini. Nah, itu yang.
Yang harus dilakukan oleh.
Mas Menteri dulu nih kan begitu.
Oke, jadi kalau kita melihat juga.
Pendidikan di sini sepertinya.
Dan juga murid ini memiliki ada.
Gap, generation gap begitu ya.
Kalau kita lihat murid-murid sekarang mungkin.
Generasi Z, guru-guru kebanyakan generasi.
Milenial mungkin ini bagaimana kemudian ini bisa.
Menemukan gap yang ada saat ini.
Ada perbedaan 300 tahun.
Terjadi di sekolah kita.
Karena murid-muridnya adalah.
Guru-gurunya abad 20, sistem pendidikannya abad 19.
Siap nggak sih sertifikasi yang dilakukan?
Untuk para guru, kemudian juga.
Langkah-langkah yang diambil pemerintah untuk tadi mewujudkan.
Guru sebagai fasilitator dan menjadi.
Sekarang student center misalnya.
Justru problemnya selama ini sertifikasinya itu.
Tidak melihat kompetensinya.
Sertifikasi tidak melihat kompetensi, artinya?
Masih hanya sekedar.
Bagaimana proses meningkatkan.
Jadi cuma sekedar tadi.
Oh, udah ikut sertifikasi ada. Berarti gaji.
Tapi nggak dilihat kompetensinya.
Dan itu ada datanya bagaimana rendahnya kompetensi.
Dan itu anggaran terus dikeluarkan.
Tapi juga karena.
Sebenarnya yang ingin saya tanya, ada tidak ukuran measurement?
Yang bisa mengukur level kualitas mutu.
Atau kompetensi yang dimiliki oleh tenaga pendidik.
Yang kita miliki sekarang.
Ada, tapi malah tidak mau dikeluarkan lagi.
Karena sangat mengagetkan hasilnya.
Jadi rata-rata guru kita itu.
Nilainya 56 se-Indonesia.
Ada yang 0, tapi rata-rata 56.
Kalau untuk indikator level pengukuran.
Negara-negara maju sendiri.
Harusnya kompetensi guru itu ada di.
Ya kalau di kampus 56 aja kan nggak lulus kita.
Nilai minimum untuk lulusan. Iya, kan begitu.
Dan itu kita lihat dari semua.
Survei pendidikan kita salah satu yang
Terendah di dunia.
jadi kita tidak menggunakan kompetensi guru
Yang besar tapi kualitasnya rendah.
Karena tadi semuanya hanya berjalan.
Sebuah angin segar dengan kita.
Sekarang pendidikan dipimpin oleh.
Anak muda yang energik dan bahkan.
Beliau mau mengatakan.
Mau mendengarkan para pakar.
Beliau mau belajar berarti.
Itu saya sendiri pribadi.
Sangat excited dengan kondisi ini.
Tapi jelas beliau akan butuh.
Kami yakin para penggiat pendidikan siap membantu beliau.
Untuk profesi guru sendiri.
Sebetulnya sampai saat ini masih menjadi
Hal yang profesi yang populer.
Tidak sih, Mas, untuk
Kalau sekarang itu justru.
Problemnya adalah semua.
FKIP sekarang disebut LPTK.
Semua orang ingin.
Menjadi guru. Kenapa? Karena adanya tunjangan.
Guru-guru di DKI itu katanya.
Sekarang penghasilannya minimal
Ada yang sampai 30, ada yang 40 juta per bulan. Kan?
Kerja di TV enakan.
Jadi buruh kan? Ya.
Dengan kompetensi yang harusnya sepadan juga ya.
Dengan sertifikasi yang harus dilewati.
Tapi faktanya nggak seperti itu.
Banyak guru yang sama sekali.
Tidak memiliki kompetensi.
Pedagoginya tidak ada.
Untuk materinya, kontennya tidak ada.
Tapi ya karena selama ini.
Adanya hanya orang itu.
Dan hanya ditambahkan.
Atau mungkin yang harus direstrukturisasi.
Yang harus kemudian diperbarui.
Adalah bukan sistem pendidikan.
Untuk murid, tapi bagaimana sistem pendidikan.
Untuk mendidik para guru seperti misalnya.
Kampus-kampus keguruan yang ada saat ini.
Nah, itu kan juga salah satu hal yang.
Membuat kita juga.
Excited karena sekarang Dikti.
Sudah dikembalikan ke Kemdikbud.
Jadi jalurnya sudah satu.
Nih sekarang. Nah, tinggal.
Harus mencari tim yang kuat.
Yang bisa menjembatani.
Yang sangat berbeda dengan Gojek.
Orang-orang di Gojek itu.
Informal, ke kantor bisa pakai.
Celana pendek, bisa pakai sandal.
Tidak punya jam kerja.
Mau kerja jam 2 pagi.
Dijabanin kan begitu.
Sedangkan di dunia.
Pendidikan ini cenderung yang sangat.
Jadi beliau harus punya tim yang bisa.
Menjembatani, kalau nggak beliau stres sendiri nanti.
Menghadapi yang ini kan.
Tim yang harus bisa mengatasi bagaimana.
Perbedaan gap culture yang ada di Gojek dan juga.
Di dunia pendidikan yang ada.
Sanggup atau tidak menurut Anda?
Saya sih masih sangat excited tadi dengan.
Dengan langkah beliau.
Tapi apakah akan ada resistensi yang tinggi juga?
Seperti let's say saat Gojek datang ke Indonesia.
Itu kan resistensinya cukup tinggi.
Justru itulah yang harus.
Dihadapi oleh beliau kan begitu.
Makanya saya katakan beliau butuh.
Tim yang bisa.
Membantu beliau dan nggak mungkin ini dihadapi.
Oleh beliau sendiri karena beliau kan harus menghadapi.
Yang tadi saya katakan.
Kemdikbud itu tidak.
Punya murid, tidak punya.
Sekolah, tidak punya guru.
Yang punya murid, punya sekolah, punya guru.
Kota kabupaten, pemerintah provinsi.
Bahkan Kementerian Agama.
Punya, sedangkan Kemdikbud.
Tidak punya, hanya membuat aturannya.
Nah, sekarang mampu nggak?
Beliau mencari tim yang.
Bisa menyebabkan itu. Harus.
Menjadi kolaborator. Jadi ini tantangannya.
Bukan hanya Nadiem bagaimana nanti mengatur.
Dunia pendidikan yang ada di Indonesia, tapi juga.
Bagaimana tenaga pendidik yang ada di dalam.
Negeri ini harus bisa mengikuti.
Aturan yang kemudian dibuat oleh.
Menteri milenial yang saat
Menduduki posisi Menteri Pendidikan dan juga.
Kebudayaan. Ya, dan satu hal lagi.
Itu adalah satu profesi yang
Tidak bisa digantikan.
Oleh teknologi, oleh mesin.
Guru itu salah satu yang tidak bisa.
Sampai Mas Menteri ini berpikir.
Nanti kita bisa menggantikan saja, tidak bisa.
Itu ada kajiannya kan. Baik, Mas Irhan, ini.
Intinya frameworknya adalah.
Kita bahas usai.
Jeda, pemirsa, CNN Indonesia Breaking News akan.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Masih di CNN Indonesia Breaking News, kami lanjutkan.
Perbincangan sore ini dengan pemerhati dan
Praktisi pendidikan Mas Indra Charismiadji.
Tadi kita berbicara.
Soal framework pendidikan dan kemudian.
Mengarah kepada infrastruktur dan juga mutu pendidikan dan juga.
Bagaimana kompetensi guru juga tadi kita bahas.
Dan kemudian kita mengarah ke revolusi pendidikan 4.0.
Dan nanti menurut Anda 100 hari ke depan.
Ini Nadiem yang digadang-gadang sebagai harapan baru mungkin ya.
Dunia pendidikan bisa.
Mentransformasi dunia pendidikan yang konvensional berbasis.
Menjadi pendidikan yang berbasis teknologi.
Ini menurut Anda apa?
Poin deh yang harus.
Disegerakan dalam 100 hari.
Kerja Nadiem di Kabinet Indonesia Maju?
Yang pertama tentunya beliau harus mencari tim.
tadi saya mencari tim
yang mencari tim
Yang kuat yang bisa membantu beliau.
Yang tentunya mengisi gap.
Bahwa beliau belum pernah.
Sekalipun terjun dalam.
Pengelolaan bidang pendidikan.
Nyarinya jangan yang di dalam.
Digitalnya, beliau kan orang orang IT ini kan.
Yang ada jejak digitalnya.
Kelihatan bagus itu.
Berarti paling nggak sudah sejalan kan.
Sudah yang arahnya adalah yang teknologi base kan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, setelah ketemu timnya, susunlah.
Cetak Biru Pendidikan Indonesia.
Yang bukan hanya sebatas anggaran.
Kemendikbud, tapi kita.
Bicara adalah keseluruhan Indonesia.
Mau bangun gedung jadi kayak.
Jadikanlah Kemdikbud ini sebagai arsiteknya.
Masalah tukang batunya.
Interiornya siapa, landscapernya.
Siapa? Itu bisa pemerintah daerah.
Bisa Kemenag, bisa ke.
Mana pun kan begitu. Tapi haruslah.
Dibuat ada cetak birunya.
Dulu arsiteknya biarkan ini.
Diserahkan oleh Kemdikbud ini.
Tim ini yang harus. Kalau berbicara anggaran ada.
Satu lagi pertanyaan saya, tahun 2000.
Anggaran digunakan oleh pemerintah dalam APBN adalah.
Anggaran produktif. Kalau menurut Anda anggaran produktif.
Ini sudah kena belum ke dunia?
Pendidikan yang ada? Ya belum, karena.
Tadi karena nggak pernah.
Punya cetak biru.
Kamar, tapi yang kita bangun.
Hanya satu kamar.
Kita anggap baik-baik saja.
Karena tidak ada gambarnya.
Kita nggak ada harus membangun.
Sekolah kan begitu.
Kemudian juga yang kita lihat lagi.
Ada di daerah kepulauan.
Aneh kan gitu loh.
Di daerah kepulauan.
Adanya laut, tapi dibangunnya SMK pertanian.
Kalau dari sisi anggaran.
Ini terserap dan tidak.
Ada korupsi di sana.
Artinya bangunan sekolahnya ada.
Terbangun di situ jelas.
Tapi apakah sesuai dengan
Itu kan contoh ya.
Bagaimana pentingnya kita punya.
Panduan. Di sisi lain tadi karena pelaksananya.
Orang-orang yang juga.
Seperti Mas Menteri.
Di daerah itu banyak sekali.
Kepala Dinas Pendidikan yang tadinya.
Dari dinas pemakaman.
Ada dinas pasar.
Ada Satpol PP.
Ada camat, ada lurah.
Yang karena ditunjuk oleh.
Disuruh ngurus pendidikan.
Itu seperti undercover hal-hal yang terjadi.
Di lapangan yang sebetulnya tidak kita ketahui begitu ya.
Ada dari Dinas Pemakaman.
Tanya seperti itu. Jadi kan.
Hebat sekali. Jadi saya sering berdiskusi dengan
Berdialog dengan mereka.
Itu bisa nggak nyambung kita ke timur.
Mereka ke barat karena tidak punya.
Pandangan tentang pendidikan sama sekali.
Dan tidak seperti Mas Menteri.
Yang mau belajar kan begitu.
Dan itu yang harus dihadapi.
Oleh beliau kan. Jadi tadi.
Penting sekali punya tim yang kuat.
Yang kedua harus membuat.
Cetak birunya, blueprintnya dulu.
Yang ketiga, setelah blueprintnya ini ketemu.
Beliau juga tim.
Tadi harus bisa berkolaborasi.
Dengan banyak pihak.
Kalau selama ini.
Problem di dunia pendidikan.
Dari media bertanya.
Semua jawabannya satu.
Itu bukan ranah kami.
Anggaran pendidikan itu yang 500 triliun.
Kami hanya mengelola 30 sekian triliun.
Semuanya dikelola oleh.
Jadi bukannya mencari solusi.
Ini ya memang tidak salah.
Jawaban itu betul, jawabannya tidak salah.
Tapi kan tidak menyelesaikan masalah.
Harapan saya tim beliau.
Nanti siapa pun yang beliau tunjuk.
Itu malah bisa bukannya menjawabnya.
Melempar masalah tapi justru menemukan.
Bagaimana caranya ini kita.
Bahasa beliau sudah tepat.
Dari era sekarang disebut kolaborasi.
Eranya sekarang era kolaborasi kan begitu.
Kalau dulu kita itu.
Kalau naik taksi harus yang jelas.
Kalau sekarang kita naik.
Mobil nggak tahu itu mobilnya siapa.
Supirnya siapa, kita berani-berani aja.
Itu eranya sudah era kolaborasi.
Itu yang beliau harus lakukan.
Nah, kemudian beliau harus juga melihat.
Yang keempat adalah masalah akses.
Akses pendidikan ini masih.
Masih problem besar.
Di kita. Kenapa? Karena tadi tidak punya.
Perencanaan. Dengan urusan zonasi.
Kemarin banyak sekali.
Pemerintah daerah itu bicaranya.
Akan bangun sekolah.
Menurut Anda Nadiem akan menghapuskan sistem zonasi yang
Ada saat ini atau?
Bukan itu, zonasinya sih.
Bagus kan gitu, karena tujuannya.
Meningkatkan angka partisipasi.
Jadi masih banyak anak Indonesia nggak bersekolah.
Padahal anggarannya besar sekali.
Menerima pelayanan pendidikan.
Anak-anak dari keluarga prasejahtera.
Pelayanan yang tidak berbayar.
Ini harus sekolahnya di sekolah swasta.
Karena sistem penerimaannya.
Kan itu sudah hal yang tidak adil.
Bukan keadilan sosial.
Ada berbagai pertentangan, tapi menurut Anda
Sistem itu sudah baik.
Karena untuk meningkatkan partisipasi.
Kita harus mikirkan saudara-saudara kita.
Yang tidak bersekolah dong.
Kan begitu kan, nggak cuma mikirin pribadi.
Saja kan gitu. Tapi gimana dengan
Anak-anak kita, anak-anak Indonesia juga loh.
Yang punya hak yang sama kan gitu. Harus.
Bersekolah. Nah, ini yang
Kalau saran saya beliau harus.
Mulai memikirkan lagi bagaimana.
Sekolah negeri harus mulai.
Memberdayakan sekolah swasta.
Kalau saran saya, beliau sudah bisa.
Membuat misalnya dua ditjen.
Direktorat Jenderal yang berbeda. Satu.
Sekolah negeri, yang satu.
Adalah sekolah swasta. Di mana
Sekolah swasta ini juga termasuk.
Beliau bisa membuka dan beliau kan lulusan.
Amerika. Di sana di Amerika salah satu yang terkenal.
Adalah disebut sekolah.
Charter. Sekolah charter itu.
Adalah sekolah yang anggarannya full.
Dari pemerintah, tapi pelaksananya.
Jadi di situ kita tidak akan terjadi.
Beban berat untuk gurunya.
Harus ASN.
Standarnya harus begini.
Itu bisa gedungnya bisa.
Dan malah lebih keren bisa.
Dibikin kayak kantor Gojek, nggak ada.
Ruang kelas, semuanya. Dan ada.
Investor pendidikan di situ kalau.
Berbicara soal sekolah swasta ya. Nah, jadi.
Kita harus mulai memisahkan.
Ini karena sekarang itu sekolah swasta.
Padahal sekolah swastanya itu.
Dikelola oleh pihak luar.
Oleh swasta, mereka.
Profesional, tapi dipaksa aturannya.
Seperti sekolah negeri kan.
Nggak benar ini. Nah, yang kelima.
Yang terakhir adalah beliau harus.
Mulai membicarakan mutu.
Mutu pendidikan kita yang sekarang.
Terpuruk harus diangkat.
Dan saran saya dengan.
Anggaran kita yang terbatas.
Agak dibalik. Jangan.
Mulai malah dari yang SMA.
Mulai dari yang SD dulu.
Oke, atau Pak Ut mungkin lebih ini lagi?
Kalau PAUD kan.
Belum sekolah formal kan, sedangkan.
Sekolah formal adalah SD kan gitu.
Nah, kalau beliau mulai dari SD.
Fondasi yang kuat.
Nanti pada saat.
Waktunya bekerja betul-betul.
Punya skill yang.
Tidak suka mengurusin SD.
SD itu yang kualitasnya paling buruk.
Sekarang anggarannya paling rendah.
Mutu gurunya paling rendah.
Karena paling lama kelihatan.
Untuk anak lulus SD.
Harus lewat dari satu periode?
Iya, 6 tahun dari masa kepemimpinan Ya kan?
Kalau dia sampai lulus kuliah.
Udah lewat dari.
Oke, intinya ada 5 poin tadi Anda katakan.
Dari tim yang kuat, kemudian blueprint yang
Sejatinya belum ada saat ini di.
Sama sekali belum.
Kemudian juga kolaborasi, akses untuk dunia pendidikan.
Dan juga mutu pendidikan SDM unggul Indonesia Maju.
Itu yang disasarkan oleh Presiden Jokowi saat ini.
Dan nampaknya menaruh.
Nadiem Makarim di posisi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ini ada pertimbangan yang sangat khusus.
Kalau melihat target kita ke depan adalah.
Mewujudkan SDM yang.
Unggul dan berkualitas.
Mungkin terakhir ini Mas Indra.
Harapkan kemudian dari
Tim Nadiem yang saat ini akan dibentuk.
Nanti untuk mengatasi permasalahan.
Permasalahan yang ada di dunia pendidikan kita?
Beliau akan membuat perubahan.
Itu jelas. Dan.
Beliau ini ya.
Akan menemui banyak batu.

Sekarang kapal besar yang tidak pernah.
Berubah ini kan begitu.
Jadi pesan saya ya.
Kuat-kuatlah Mas Menteri.
Kan gitu, karena Anda akan menghadapi.
Problem yang selama ini.
Saya yakin belum pernah menghadapi.
Orang yang begitu.
Dengan berbagai macam alasan dengan ini kan begitu.
Jadi jangan kaget.
Itu fakta dunia pendidikan kita.
Dan saya nggak bicara.
Yang di pulau.
Saya bicara di DKI aja masih banyak ya.
Sekolah yang seperti itu.
Baik, Mas Indra, ini Mas Menteri sama-sama kita.
Nantikan kiprahnya karena banyak yang.
Berharap dengan kiprah yang akan dilakukan.
Kalau kita mengibaratkan ibarat.
Bagaimana Nadiem Makarim bisa.
Memperkenalkan Gojek di Indonesia yang tadinya mengalami.
Resistensi yang sangat besar sekarang sudah bisa.
Diterima seluruh masyarakat Indonesia. Begitupun.
Kita harapkan dunia pendidikan kita yang tadinya.
Anda katakan masih kuno.
Kemudian masih konservatif ini bisa bertransformasi.
Hingga mutu kualitas pendidikan.
Indonesia bisa semakin baik. Tidak hanya
Lima tahun ke depan, tapi juga untuk ke depan.
Yang lebih baik dan menciptakan tadi SDM unggul.
Mas Indra Charismiadji sudah bergabung bersama kami.
dan seandainya indonesia breaking news pelantikan kabinet joko widodo
Ma'ruf Amin akan kami lanjutkan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.